Sehebat apa senjatamu?
Tidak usah nakut-nakuti kami.
Kalian jangan takut.
Semuanya ini gara-gara kamu.
Kenapa kamu jadi menyalahkanku?
Aku juga menginginkan kujang sakti itu.
Untuk apa kita bertengkar untuk sesuatu yang tidak perlu?
Lebih baik aku ke Pajajaran.
Untuk mengambil kujang itu.
Kujang kembar ini bisa kembali kepada tanganku.
Untuk kita pulang ke Pajajaran.
Wah, suaranya indah sekali. Iya, membuat hati aku tenang.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Kalau Prabu Siliwangi itu benar-benar tega.
Iya, tega-teganya membunuh rakyatnya sendiri.
Maaf, Paman, Nyai.
Aku tidak sengaja.
Mendengar pembicaraan kalian.
Itu tidak benar.
Ayahanda tidak akan melukai.
Namaku Kian Santang.
Bapaknya aja kejam.
Pasti marah sama kita.
Pasti marah sekali.
Aku sama sekali tidak marah kepada kalian berdua.
Aku hanya ingin meluruskan.
Kalau Ayahanda Prabu.
Tidak akan melukai rakyatnya sendiri.
Pasti salah dengar.
Biarkan kami menguburkan.
Mereka begitu ketakutan.
Kok orangnya bisa ngomong seperti itu sih?
Mungkin mereka dengar di orang lain.
Itu hanya berita yang salah.
Aku harus mencari tahu.
Kebenaran yang nanti.
Sekarang aku sholat dahulu.
Supaya semuanya diberikan kemudahan.
Oleh Allah.
Kita lanjutkan perjalanan kita.
Perutku keroncongan sekali.
Di mana aku harus mencari makanan?
Tempat ini sepi sekali.
Cepat serahkan barang bawaan kalian.
Eh, bocah tengik.
Masih kecil kamu sudah mau jadi perampok.
Mau jadi apa kamu besar nanti?
Mau jadi garong?
Jangan panggil aku bocah tengik.
Panggil aku Mahesa.
Hei, anak kecil.
Cepat tinggalkan tempat ini.
Jangan coba-coba hadangi kami.
Biar bocah tengik ini kami yang ajar.
Sehebat apa senjatamu?
Tidak usah nakut-nakuti kami.

Aku yakin sekali.
Pasti di sini ada perbekalan makanan.
Si bocah gemblung.
Ini adalah kesempatanku.
Untuk membalaskan dendamku kepadamu.
Kita lupakan si bocah kemplung itu.
Jangan berurusan lagi dengan dia.
Jadi Uwa tidak mau membantuku.